Vaksin booster menjadi syarat bagi masyarakat yang ingin pulang ke kampung halaman merayakan Lebaran pada tahun ini.
Lalu bagaimana tingkat vaksinasi booster sendiri di Indonesia? Apakah sudah mencapai target yang diharapkan?
Kita sudah terhubung dengan juru bicara Kemenkes Siti Nadia Tarmizi.
Halo, assalamualaikum, selamat pagi Ibu Nadia.
Selamat pagi. Waalaikumsalam. Selamat sahur ini.
Ya, terima kasih Bu sebelumnya sudah mau untuk bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan pada sahur seperti ini.
Nah, ini yang juga menjadi pertanyaan saya maupun publik, apakah dengan adanya syarat mudik ini
Kemudian vaksinasi booster ini mengalami peningkatan, Bu, hingga saat ini.
Apakah ini berdampak atau malah sebenarnya berkurang?
Karena mungkin masih ada masyarakat yang takut batal puasa misalkan karena divaksin. Seperti apa, Ibu?
Ya, jadi mungkin kalau kita lihat sampai dengan per hari ini ya dilaporkan memang jumlah masyarakat yang menerima vaksinasi dosis ketiga itu 27 juta ya.
Sementara kalau vaksin untuk dosis kedua itu ada.

Dan yang mendapatkan dosis pertama itu 197 juta ya.
Nah, kalau kita lihat apakah sejak memasuki bulan Ramadan ini.
Memang kalau kita melihat ada sedikit penurunan ya.
Tren daripada penyuntikan vaksinasi.
Untuk booster ketiga.
Kalau kita lihat itu dosis ketiga itu rata-rata antara 270.000 sampai dengan 350.000 per hari.
Kalau sebelumnya itu sejak diumumkan menjadi salah satu syarat untuk kita bisa melakukan mudik.
Yang tadinya adalah 200 sampai 250 ribu.
Terjadi peningkatan bahkan sampai dengan 450 sampai 500.
Bahkan terakhir itu sebelum memasuki bulan Ramadan.
Satu minggu sebelum masuk ke bulan Ramadan.
Itu bisa mencapai 800 ribu penyuntikan per hari.
Berarti artinya sejauh ini berdasarkan data yang didapatkan oleh Satgas maupun Kemenkes,
Sebenarnya apa kemudian alasan masyarakat untuk enggan rasanya menerima vaksin?
Apakah takut batal puasa atau jangan-jangan takut ada kipi karena sedang puasa?
Takut lemas dan mengganggu aktivitas atau seperti apa, Ibu?
Ya, salah satunya adalah.
Masih ada keraguan keraguan ya.
Sebagian besar dikarenakan takut membatalkan puasa.
Walaupun sebenarnya fatwa MUI sudah mengatakan bahwa vaksinasi ini tidak membatalkan puasa.
Sehingga vaksinasi itu bisa kita terima bahkan pada saat kita berpuasa.
Artinya mendapatkan suntikan pada waktu siang hari kita melakukan puasa.
Itu tidak membatalkan puasa kita.
Tapi sebagian besar masyarakat dikarenakan juga banyak informasi-informasi.
Yang beredar di dalam masyarakat.
Kurang tepat ya.
Yang terutama ditakutkan adalah karena takut batal karena mengalami efek samping daripada kita mendapatkan suntikan tersebut.
Padahal sebenarnya efek samping itu relatif lebih ringan ya.
Biasanya umumnya saat ini yang kita temui itu adalah keluhannya adalah pegal-pegal saja sih sebenarnya pada suntikan.
Itu, Mas.
Baik, walaupun sudah ada fatwa MUI.
Walaupun kemudian dari Kemenkes juga meyakinkan bahwa.
Dampaknya sebenarnya tidak terlalu besar.
Nah, kemudian apa langkah dari Satgas maupun dari Kemenkes, Ibu, untuk kemudian menggenjot lagi
Memasifkan lagi, Bu, sebelum Lebaran nanti angka dari vaksin booster ini akan meningkat seperti apa?
Yang pertama tentunya adalah tetap mengedukasi ya masyarakat bahwa vaksinasi booster ini adalah prinsipnya memberikan perlindungan kepada kita.
Bukan hanya pada saat kita melakukan perjalanan.
Karena kita tahu pada waktu melakukan perjalanan.
Di saat mudik ini potensi terjadinya penularannya bisa sangat tinggi ya.
Karena orang yang akan melakukan mudik.
Orang yang akan pindah dari satu kota ke kota lainnya itu jumlahnya sangat besar.
Bahkan diperkirakan bisa dua kali dari mudik biasanya ya.
Biasanya hanya 30 juta atau 40 juta, ini bisa sampai dengan 80 juta menurut perhitungan daripada Kemenhub.
Yang kedua adalah kita tahu pada waktu kita menghadapi varian Omicron kemarin.
Kelompok seperti yang.
Kemudian orang yang memiliki penyakit komorbid atau penyakit penyerta ya seperti darah tinggi.
Kemudian sakit gula darah ataupun sakit jantung.
Itu sangat beresiko untuk jatuh sakit yang lebih parah dan bahkan harus dirawat di ruang perawatan intensif ataupun berakhir kepada kematian.
Nah, yang terakhir adalah anak usia di bawah 6 tahun.
Nah, usia di bawah 6 tahun ini kan sampai saat ini belum ada vaksin.
Bisa diberikan kepada mereka.
Karena memang rekomendasinya belum ada.
Nah, untuk menjaga, memastikan selama perjalanan kita tidak jadi sumber penularan ataupun kita tidak tertular pada orang lain ya.
Terutama buat mereka yang mungkin menggunakan kendaraan pribadi ya.
Karena ini sangat penting untuk menjaga dirinya sendiri.
Dan juga pada saat kita berkumpul dengan keluarga besar.
Maka vaksinasi booster ini sangat diperlukan.
Jadi edukasi-edukasi ini yang kita sampaikan.
Sampaikan bahwa.
Dengan mendapatkan vaksinasi booster dan melengkapi khususnya ya Mas ya.
Yang belum mendapatkan vaksin sampai dengan dosis kedua itu menjadi penting.
Karena akan memberikan perlindungan pada saat kita melakukan perjalanan mudik.
Ataupun juga pada saat ketemu keluarga besar yang biasanya orang yang lebih dituakan.
Nah, edukasi ini terus-menerus kita sampaikan sampai dengan tentunya memasuki masa mudik.
Yang kedua adalah banyak sekali upaya untuk memperluas akses bahwa pemberian vaksinasi ini dilakukan.
Pada malam hari.
Tentunya bekerja sama dengan beberapa pengurus masjid.
Ataupun juga pada gerai-gerai atau.

Yang dibuka khusus pada sore hari sampai dengan malam hari. Nah, ini diharapkan juga selain tentunya sentra vaksinasi yang memang sudah dibuka dari siang hari ya.
Tapi kemudian malam hari juga dibuka untuk memudahkan masyarakat mendapatkan vaksin ini.
Baik, jadi selain memasifkan pada malam hari juga memberikan edukasi bahwa.
Seberapa penting, seberapa manfaat dari vaksin apalagi ketika digunakan untuk bisa bertemu keluarga di Lebaran nanti, Ibu ya.
Nah, Ibu, ini yang juga masih menjadi pertanyaan publik adalah bagaimana ketika masyarakat yang mempunyai kondisi kesehatan khusus, Ibu.
Misalkan memiliki komorbid yang belum bisa divaksin, atau misalkan seperti ibu hamil.
Akan seperti apa nanti masalah persyaratan ini dan juga bagaimana sebenarnya mensiasatinya agar tetap bisa terjaga begitu?
Seperti apa, Ibu?
Iya, jadi yang pertama untuk ibu hamil.
Jadi untuk ibu hamil tetap bisa mendapatkan vaksinasi booster ya, Mas Bram ya. Tapi dengan
Syarat bahwa kehamilannya itu sudah di atas usia 13 minggu.
Dan vaksinasinya mengikuti jenis vaksin yang sudah dikeluarkan ya.
Artinya tidak harus menggunakan jenis vaksin yang sama.
Tapi bisa menggunakan jenis vaksin yang sama seperti orang atau

Permasalahan untuk ibu hamil mendapatkan vaksinasi booster.
Dan kita berharap ya, kemarin itu kita melihat jumlah kematian akibat ibu itu cukup meningkat.
Oleh karena banyak ibu hamil yang menunda setelah kemudian melahirkan, baru kemudian mendapatkan vaksinasi.
Nah, ini nggak perlu dilakukan karena sudah ada rekomendasi dari ITAGI dan POGI sendiri bahwa ibu hamil itu bisa mendapatkan vaksinasi.
Kalau usia kehamilannya di atas 13 minggu.
Dan ini memberikan perlindungan untuk ibunya sendiri dan untuk bayi yang nanti akan dilahirkannya.
Nah, yang kedua adalah untuk mereka yang memang pada kondisi tertentu tidak bisa mendapatkan vaksinasi.
Misalnya orang yang punya penyakit berat atau sedang dalam pengobatan tertentu sehingga dia tidak bisa mendapatkan vaksinasi dosis 1 atau bahkan juga tidak bisa melengkapi vaksinasinya sampai dosis kedua.
Nah, ini kalau akan melakukan perjalanan adalah satu, mendapatkan surat dari rumah sakit pemerintah ya yang berisikan keterangan bahwa bersangkutan tidak bisa divaksin.
Yang kedua adalah melakukan pemeriksaan PCR ataupun antigen.
Jadi syarat untuk melengkapi kalau kita belum mendapatkan vaksinasi booster ketiga adalah dengan membawa surat pemeriksaan PCR atau antigen.
Kalau sudah mendapatkan dosis pertama, itu cukup dengan membawa pemeriksaan antigen.
Tapi kalau belum mendapatkan vaksinasi sama sekali, itu harus melakukan pemeriksaan PCR untuk syarat perjalanan.
Nah, kami juga ingatkan untuk anak usia 6 sampai dengan 18 tahun yang memang belum bisa mendapatkan vaksinasi booster.
Ini juga kalau akan melakukan perjalanan harus dilakukan pemeriksaan dengan antigen.
Walaupun sudah mendapatkan vaksinasi dua kali.
Jadi ini yang tentunya perlu dipahami bahwa.
Penting sekali untuk segera melengkapi vaksin dan juga segera mendapatkan vaksinasi booster tadi.
Baik, selain mendapatkan booster, tapi juga ada metode lain begitu Ibu ya, untuk masyarakat yang memang memiliki kondisi kesehatan tertentu.
Nah, terakhir Bu Nadia, boleh nggak sedikit ada tips atau sebenarnya saran kepada masyarakat agar
Meyakinkan lagi masyarakat bahwa mereka akan sebenarnya tetap bugar, tetap bisa beraktivitas walaupun divaksin di tengah sedang berpuasa, Ibu?
Selain kita bisa merujuk ya kepada fatwa MUI yang mengatakan bahwa vaksinasi di saat berpuasa itu tidak membatalkan puasa.
Ini tentunya adalah kita ketahui sebenarnya umat muslim yang menjalankan ibadah puasa itu sebenarnya aktivitasnya tidak akan terganggu dengan puasa ini.
Termasuk juga dengan mendapatkan vaksin.
Jadi tidak ada reaksi yang berhubungan dengan proses puasa kita.
Ini yang pertama.
Nah, tetapi tentunya kita kalau akan mendapatkan vaksinasi pada keesokan harinya.
Upayakanlah untuk istirahat yang cukup, kemudian pada saat sahur jangan melewatkan sahur, cukup minum air ya, air putih 8 gelas pada waktu sahur dan buka puasa ya.
Kemudian makan makanan secukupnya tentunya dengan gizi yang seimbang.
Nah, setelahnya nanti kita mendapatkan suntikan.
Kalau kemudian dirasakan misalnya suatu gejala seperti tidak enak ya atau meriang atau pusing, ya segera untuk mungkin menghentikan dulu kegiatannya.
Mungkin bisa beristirahat supaya kita tidak membatalkan puasa kita.
Kita tunda nanti setelah buka mungkin bisa mendapatkan obat-obat seperti penurun nyeri ataupun penurun panas.
Sebenarnya kalau kita belajar tahun lalu ya, saat juga kita memulai vaksinasi.
Pada saat bulan Ramadan itu tidak ditemukan sebenarnya efek samping yang berarti.
Jadi ini juga merupakan bagian ujian mungkin ya Mas Bram ya untuk kemudian kita segera divaksin dan juga tidak perlu sebenarnya ada persiapan-persiapan khusus untuk mendapatkan vaksinasi di saat bulan puasa.
Hanya saja supaya kita tidak membatalkan puasa kita, kalau ada keluhan demam, pusing, ataupun kemudian pegal-pegal ya di tangan yang dirasakan tidak nyaman.
Untuk sementara menghentikan dulu aktivitasnya dan beristirahat.
Baik, dan tentunya segera berkonsultasi begitu Bu ya, agar segera tertangani jika terjadi sesuatu hal.
Baik, kita doakan bersama Ibu, semoga vaksin booster ini segera lebih masif lagi dan lebih memproteksi seluruh masyarakat apalagi di Idul Fitri nanti.
Sekali lagi terima kasih Ibu telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom. Sehat selalu, Ibu Nadia.
Sama-sama, Mas Bram.